Presiden Joko Widodo mengungkapkan kebanggaannya akan perjuangan Timnas Indonesia U22 pada SEA Games 2022.
Yang berhasil meraih medali emas setelah mengalahkan Thailand dengan skor 5.
Menonton pertandingan tersebut dari rumah dinas Wali Kota Medan, Bobby Nasution.
Presiden Jokowi yang mengenakan baju berwarna hijau meluapkan kegembiraannya saat timnas Indonesia berhasil mencetak gol.
Usai menonton pertandingan, Presiden Jokowi merayakan kemenangan Timnas Indonesia dengan makan durian.
Momentum tersebut diunggah Sekretaris Kabinet Pramono Anung lewat akun Instagramnya.
Presiden Jokowi menyantap durian bersama Mendagri Tito Karnavian dan Seskab Pramono Anung.
Presiden Jokowi mengaku bangga karena kemenangan ini merupakan penantian selama 32 tahun yang berbuah manis.
Sangat happy banget. Karena Indonesia Thailand 5-2.
Yang saya sampaikan kemarin kan, mental pemenang, mental juara itu memang kelihatan sekali ada.
Main tanpa beban mental.
Tapi ini kan sudah kita tunggu 32 tahun.
Untuk menjadi juara di Asia Tenggara, 32 tahun kita nunggu.